Sidang etik Firly pertama kali digelar pada Selasa 25 Agustus 2022.
Firly diperiksa terkait dugaan pelanggaran etik yang dilakukannya.
Firly diduga menggunakan helikopter untuk kepentingan pribadi.
Sidang kedua berlangsung pada Jumat 4 September 2020.
Firly tidak banyak berkomentar terkait pemeriksaan dirinya.
Ketiga, sidang digelar pada Selasa 8 September 2020.
Sidang etik terhadap para terperiksa digelar secara tertutup.
Keempat, sidang putusan etik dilakukan hari ini, Kamis 24 September 2020.